Meningkatnya eskalasi serangan Rusia di Ukraina membuat Google menonaktifkan fitur traffic dan titik sibuk di negara tersebut.
Hal ini dilakukan untuk melindungi komunitas-komunitas lokal.
Sementara itu, perusahaan-perusahaan yang ada dihapus di Rusia dari kepesertaan Mobile World Congress tahun ini di Barcelona, Spanyol.
Sejak Kamis pekan lalu, Ukraina menghadapi serangan dari invasi pasukan Rusia.
Rudal jatuh di kota-kota Ukraina membuat hampir 400 ribu warga sipil mengungsi ke negara-negara tetangga.
Hal tersebut memicu respon dari perusahaan-perusahaan teknologi besar, salah satunya Google.
Mereka mengatakan telah mengambil kebijakan-kebijakan untuk melindungi pengguna di wilayah tersebut.
yang terbaik adalah google menolakkan perusahaan perusahaan yang ada di negara negara tersebut
Baru pertanggal 27 Februari 2022, Google mengonfirmasi telah menonaktifkan untuk sementara waktu beberapa fitur Google Maps di Ukraina.
Salah satunya adalah dengan menonaktifkan informasi tentang kondisi lalu lintas.
Informasi tentang seberapa sibuk tempat-tempat umum di Ukraina pun turut dinonaktifkan.
Demi keselamatan komunitas lokal di negara tersebut.
Sementara itu, serangan Rusia kepada Ukraina pun menyebabkan pavilion Rusia di acara Mobile World Congress.
Penyelenggara acara mengatakan bahwa mereka membuat keputusan setelah perusahaan-perusahaan Rusia yang akan ambil bagian diberi sanksi.
Bahkan beberapa perusahaan Rusia yang dijadwalkan hadir sudah pulang kembali ke negara mereka.
They're on the sanction list, and we follow all the sanctions that have been stipulated right now. That situation is, of course, very fluid, and let me say that the show MWC is highly immaterial to what's going on in Ukraine.
And our hearts bleeds for the people of Ukraine, and it's an atrocity that we, of course, do not agree with.
Acara yang digagas organisasi industri operator jaringan seluler seluruh dunia ini dibuka pada tanggal 28 Februari hingga 3 Maret 2018.
Sebanyak 750 anggota organisasi ambil bagian.
Dalam salah satu acara tahunan teknologi dan telekomunikasi terbesar di dunia ini.